Masih dari Surabaya, tiga rumah kos di Jalan Bolodewo Minggu malam.
Ludes dilalap si jago merah.
Lokasi yang berada di gang sempit ini sempat menyulitkan petugas PMK melakukan pemadaman.
Diduga kebakaran akibat korsleting listrik yang berasal dari salah satu rumah warga.
Kobaran api yang meludeskan puluhan kamar kos di Jalan Bolodewo, Surabaya ini.
Sempat membuat panik warga sekitar Minggu malam.
Api yang diduga berasal dari salah satu rumah warga.
Langsung menyambar dua rumah semi permanen di sebelahnya yang berisi 36 petak rumah kos.
Beruntung saat kebakaran terjadi, sebagian kamar kos dalam keadaan kosong.
Lokasi kebakaran yang berada di gang sempit membuat belasan mobil petugas PMK Surabaya.
Kesulitan menjangkau titik api.
Namun setelah beberapa jam kemudian, api akhirnya berhasil dipadamkan.
Pasti penyebab kebakaran, namun diduga kebakaran disebabkan akibat korsleting listrik.
Yang berasal dari salah satu rumah warga.